Debbie ada, Kang?
Jeniper hilang, Kang Dadang.
Jeniper hilang lagi.
Gak ada, Doi.
Di mana tukang Debbie? Gak ada.
gak ada dewi
Dapur, dapur.
Kalau pintu dikunci.
Berarti Jennifer nggak ada di rumah dong.
Idoi teriak-teriak begitu, Tut?
Moms, katanya si Jennifer diculik.
Aneh banget sih di Ciraos nih.
Hilang anak malah jadi hobi.
Ke mana lagi tuh si Jennifer?
Gak tau, Moms.
Kamu jangan sampai hilang-hilang begitu ya.
Debbie ada, Kang?
jadi aku mau ke rumah

Jeniper hilang, Kang Dadang.
Jeniper hilang lagi.
Gak ada, Doi.
Di mana tukang?
Di kamar mandi Kang Dadang.
Kita cari aja tuh Kang Dadang.
Ya, tapi cari ke mana, Doi? Ya ke mana aja.
Yang penting sampai ketemu Kang Dadang aja.
Kita cari Kang Kuci dulu, Doi.
Ada apaan sih rame bener?
Kenapa Dadang sama Idoi teriak-teriak?
Dasar orang tua durjana.
Enggak.
Debbie sama Jennifer pergi sama Sain.
Memangnya nggak pada minta izin?
Enggak, Mak. Jennifer sama Debbie nggak jadi hilang, Mak.
Kasih alhamdulillah Kang Dadang. Alhamdulillah Kang Dadang. Piting doi, piting.
Iya, Kang Dadang.
Maaf, Kang Dadang.
Makanya anak-anak diajarin.
Suruh minta izin kalau mau main ke orang tua.
Lagian kalian juga sih.
Setiap hari bukannya ngurusin anak.
Perempuan aja kalah sama kalian.
Anak nggak diurus.
Tuh, dengerin. Dadang pancong, hidung melehoy.
Kamu juga Aceng Suraceng.
Baru kali ini saya melihat Febri seperti ini, Bu.
Menjawab soal asal-asalan.
Jawabannya salah semua, Bu.

Febri ini tidak seperti ini.
Padahal saya yakin sekali.
Kalau Febri itu mampu menjawab.
Semua soal ini, Bu.
Ini kalau saya lihat sih soal yang dikasih Bu Yola.
Harusnya Febri bisa buat ngejawabnya, Bu.
Sepertinya ada gejala puber.
Di diri Febri.
Dia merasa terganggu dengan kedekatan Claudia.
Maksud Bu Yola cemburu?
Sepertinya saya harus memisahkan Edward dan Claudia.
Claudia itu terlalu dewasa cara berpikirnya.
Dia selalu berusaha mendekati Edward, Bu.
Ya Bu Yola, saya setuju.
Lebih baik mereka itu dipisahkan.
Atau kelompok belajarnya aja, Bu, yang dipisahin.
Selain itu, belakangan ini saya juga merasa kalau Febri agak ketus sama saya.
Apa dia ketus karena ingin cepat pulang?
Karena merasa terganggu pada sikap Claudia ke Edward.
Atau dia sedang ada persoalan lain.
Misalnya ada problem di rumah.
Tapi problem apa lagi, Bu?
Saya rasa sih hubungannya Febri dengan Pak Akum itu sekarang udah baik deh.
Ini sih kayaknya cuma masalah cemburu aja, Bu Yola.
Tapi dulu Febri itu tidak pernah merasa terganggu dengan kedekatan Claudia dan Edward.
Bisa jadi dia berubah karena sedang ada persoalan dengan papanya.
Dikekang oleh papahnya. Kalau
Dari awal, Bu Yola.
Kalau besok saya bicara dengan Febri dan Bu.
Dokter bicara pada Pak Akum. Saya rasa sih mendingan Bu Yola aja ngobrol sama Pak Akum. Karena kan Bu Yola itu adalah gurunya Febri. Jadi lebih pantas kalau Bu Yola itu ngobrol dengan orang tuanya Febri.
Nanti biar saya aja yang ngomong sama Febri, Bu.
Lagian saya juga nggak mau nanti ada omongan miring.
Bu Yola kan tahu sendiri Ciraos kayak apa.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Yuyun sebenarnya mau.
Mau rasa apa?
Itu rasa stroberi ya?
Ya udah, strawberry aja.
Aja. Jadi 10.000.
Makasih banyak, Mang Ocat.
Jangan marah lagi ya.
Waalaikumsalam. Pasti kamu. Mulai besok Papa aja yang jualan pecel. Mama udah gak mau jualan lagi. Bagus. Kalau Mama